Beragam wisata religi dapat dinikmati di Jakarta.
Salah satunya adalah Masjid Al-Makmur Cikini.
Berkunjung ke tempat ini bukan hanya menenangkan pikiran,
Namun kita bisa mempelajari sejarah dan belajar tentang arsitektur tradisional.
Terletak di Jalan Raden Saleh Raya, Jakarta Pusat.
Masjid ini dibangun oleh maestro lukis Indonesia Raden Saleh Syarif Bustaman.
Maka dari itu, masjid ini juga sering disebut Masjid Raden Saleh Cikini.
Berusia lebih dari satu abad, Masjid Al-Makmur memiliki sejarah panjang.
Areal masjid dan tanah milik Raden Saleh sempat dijual ke Yayasan Ema.
Yang merupakan pemilik rumah sakit dan persatuan gereja.
Hal ini menyebabkan sengketa lahan yang akhirnya terselesaikan pada tahun 1991 dengan bantuan pemerintah.
Sejarah Masjid Jami Cikini Al-Makmur dulu keberadaannya, lokasinya.
Keberadaannya ada di area Rumah Sakit Cikini yang disebut juga situ kepunyaan Syarif Bustaman atau juga disebut Raden Saleh.
Masjid itu dijual oleh Yayasan EMA.
Jadi apa bukannya masjidnya, jadi lokasi itu semua nih yang area yang kepunyaan Raden Saleh dijual oleh Yayasan EMA.
Separuhnya itu diwakafkan untuk Masjid Jami Cikini Al-Makmur.
Selain sejarahnya, yang tak kalah menarik dari Masjid Al-Makmur adalah arsitekturnya.
Masjid Al-Makmur Cikini memadukan gaya arsitektur Betawi dan juga Tionghoa.
Jika dilihat dari
Atap bangunan utama dari masjid ini mengikuti arsitektur Tionghoa.
Sedangkan pintu dan juga jendelanya yang berbentuk melengkung di bagian atas adalah arsitektur gaya Betawi.
Sejak dibangun pada tahun 1860 hingga akhirnya dipugar pada tahun 1900.
Keaslian dari bangunan masjid ini tetap dijaga hingga kini.
Maka dari itu akhirnya masjid ini ditetapkan sebagai salah satu cagar budaya oleh Gubernur DKI Jakarta.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Keaslian bangunan dan lambang Syarikat Islam termasuk tulisan Arab di bagian depan atas bangunan.
Juga tetap dipertahankan dan menjadi ciri khas tersendiri dari masjid ini.
Bangunan masjid memiliki dua lantai yang difungsikan sebagai tempat ibadah sholat.
yang bisa menampung hingga seribu jemaah

Di bulan Ramadan, masjid ini sering dikunjungi jemaah untuk beribadah.

Saya hanya lewat sebentar ya Mbak ya.
Ada keperluan lain tapi belum sholat zuhur.
Akhirnya saya mampir ke sini dan saya lihat masjidnya selain dekat dengan tujuan saya.
Ternyata ini masjidnya ternyata cagar budaya ya, yang unik sekali.
Bangunannya bangunan tradisional, masih dijaga kelestariannya.
Sampai dengan di zaman yang modern seperti sekarang ini loh, Mbak.
Tertariknya karena memang dari segi masjidnya ya.
Masih kultur ya, masih kultur asli budaya.
Ya, jadi enak aja semacam cagar budaya gitu.
Terkenang dengan bangunan-bangunan yang dulu gitu.
Selain menjalankan aktivitas keagamaan,
Yayasan Masjid Al-Makmur selaku pengelola masjid.
Kini juga mendirikan sekolah dan madrasah di samping Masjid Al-Makmur.
mungkin juga untuk membuat masjid yang lebih mudah